Sama gue. Mau nyalahin gue juga. Li, gue nggak tahu harus marah apa enggak. Soalnya semua ini bukan salah lo. Gue juga nggak tahu perasaan gue kayak
Lo tenang aja, Dri. Nanti gue jodohin deh. Bener lo ya? Bener kan? Janji. Kayaknya gue pas banget.

Suka lo? Kok kamu mau sih pergi sama dia lagi? Eh, Lang.
Lagunya bagus banget ini. Yaudah, mending lo ajak dansa aja, Gi. Lang, kamu ingat lagu ini nggak? Ini lagu kenangan.
Demi lagu ini.
Aku mohon ke kamu, tolong jangan lihat ke arah lainnya. Juragan somai sendirian aja nih. Ah, udah diem dah lu udah.